Nah, sekarang kita beralih ke informasi yang lain, pemirsa.
Barangkali juga Anda menonton ya satu video viral ketika beberapa waktu yang lalu.
Gubernur Jambi Zumi Zola melakukan sidak ke Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher Jambi.
Ternyata sidak ini mengundang reaksi dari publik.
Ya, terlepas dari reaksi ada yang pro, ada yang kontra, sidak yang dilakukan oleh Gubernur Jambi.
Zumi Zola mampu mengubah kondisi di rumah sakit.
Kita perlihatkan seperti apa perubahannya di sana.
Ada yang berbeda dengan aktivitas di Rumah Sakit Umum Raden Mattaher, Kota Jambi.
Usai sidak Gubernur Jambi Zumi Zola beberapa hari lalu.
Ruslan, salah satu keluarga pasien asal Sarolangun, Jambi,
Mengaku mendapatkan perhatian lebih dari tenaga medis yang bertugas.
Perubahannya gimana? Ayo, malam-malam kan dikontrol terus kan. Malam dikontrol terus, jadi setelah Bapak
Pak Gubernur sidak.

sudah ada peningkatan pelayanan
Jadi

sekarang dicek sekarang

Ada perubahan?
Kalau gini alhamdulillah.
Perubahan seperti apa?
pak bimba sidak yang berusaha untuk melakukan perubahan
Sudah melayangkan surat teguran bagi tenaga medisnya yang dinilai lalai saat bertugas.
Untuk perubahan pertama memang secara aturan disiplin.
Orang itu pasti kita beri surat peringatan keras.
Itu yang harus kami lakukan dari instruksi Pak Gubernur.
Karena memang mereka tetap diberi kesempatan.
Bukan disuruh keluar dari rumah sakit.
Tapi ketika mereka tidak mau meningkatkan kinerja.
Langkahnya ya harus keluar.
Dan itu diminta Pak Gubernur secara pribadi kepada mereka.
Perbaikan kinerja tenaga medis rumah sakit ini tidak lepas dari sidak yang dilakukan Gubernur Jambi Zumi Zola Sabtu lalu.
Zumi Zola kesal saat menemukan rumah sakit dalam kondisi sepi.
Tanpa ada dokter jaga dan petugas medis yang seharusnya bertugas.
Emosinya meledak saat melihat sejumlah tenaga medis justru lelap tertidur.
Ini menindaklanjuti keluhan masyarakat.
Terhadap pelayanan di Rumah Sakit Umum Daerah Raden Mattaher.
Keluhannya adalah apabila sudah jam 12 lewat.
Itu dihubungi tidak ada yang jaga.
Seharusnya ada yang jaga.
Karena orang sakit ini kan tidak mengenal waktu.
Keluhan jam berapapun bisa.
Sudah ada yang ditugaskan jaga di situ.
Tapi kalau sama-sama kita lihat tadi,
Teleponnya ke dalam.
Itu tidak dibenarkan.
Seperti itu. Makanya tadi saya marah.
Yang dari BPJS kah?
Ya memang kurang mampu.
Ada di situ semua.
Yang tidak disiplin.
Silakan pindahkan dari rumah sakit.
Emosi gubernur saat sidak.
Di rumah sakit ini ternyata juga mengundang.
Sejumlah akun mengunggah tulisan dukungan.
Namun tidak sedikit juga yang menilai.
Tindakan Gubernur Jambi Zumi Zola.